Apa maksud Bapak dengan mutu kehidupan itu, Pak?
Dalam hidup ini.
Kita semua punya tiga hal yang utama yang harus kita miliki.
Atau tempat tinggal.
Tapi Dan yang paling terhormat ialah kalau kita mendapatkan uang dengan berusaha dan bekerja.
Secara terhormat.
Kan, Pak? Persis, Rita.
Untuk mendapatkan uang,
Tidak cuma diperlukan bekerja dan berusaha.
Tapi juga keahlian.
Nah, untuk mendapatkan
Keahlian ini perlu ketekunan, ketabahan.
Untuk menghadapi berbagai kesulitan.
Hanya sedikit orang yang bisa menempuh jalan ini.
Pak Pur, nanti dulu.
Apakah uang bisa menjamin kebahagiaan kita, Pak?
Hidup tanpa uang bisa mendatangkan malapetaka.
Karena kemiskinan mendekatkan kita kepada kekufuran.
Begitu sabda Rasul. Nona.
Mangga, mangga.
Pak Pur, boleh kapan-kapan saya datang untuk minta tambahan nasihat?
Saya akan cuma menceritakan kembali apa yang pernah saya baca.
Buktinya, saya sendiri tidak kaya.
tidak ada masalah

anda itu perempuan
anda itu anaknya
tidak ada p dealer
tidak ada masalah
saya sendiri tidak mau memiliki hiburan
nanti uang akan dihidupkan
Amin.
Masjidnya sudah sepi, Pak Pur masih ada di sini.
Lah mana si Sarip?
Apa nggak ikut sholat di sini, Pak?
Kebetulan dia pergi ke rumah orang tuanya.
Pak Mangun yang tidak bisa melihat.
Tapi pada setiap kesempatan.
Selalu salat berjamaah di masjid ini.
Apa ada larangan?
Buat orang buta semacam saya ini.
Ikut beribadah bersama-sama yang lain.
Ah, tentu, tentu tidak.
Pak Mangun punya hak.
Untuk menabung pahala.
Seperti juga yang lain.
Dan sebagai orang dewasa.
Yang memiliki sebagian besar inderanya.
Serta memiliki akal sehatnya.
Saya ini kan termasuk hitungan.
Artinya orang yang wajib.
Menjalankan semua perintah.
Serta menjauhkan segala larangan.
Tapi bagaimana Pak Mangun bisa membaca Al-Quran?
Orang yang kurang di dalam satu hal ya, Pak.
Selalu dilebihkan di dalam hal yang lain.
Oleh Gusti Allah.

iya barangkali begitu
tapi begini pak
sejak kecil saya ini memang selalu
rajin belajar mengikuti ucapan orang lain

Sejak kecil saya ini memang selalu rajin belajar mengikuti ucapan orang tua saya.
Terutama di dalam menghafal Al-Quran.
Cara mengucapkan saya ini.
Membaca atau melihat tanda-tanda baca dan huruf begitu.
Pemurah dan memaafkan hasil usaha manusia.
Dengan mutu kehidupan itu, Pak.
Dalam hidup ini.
Kita semua punya.
Tiga hal yang utama yang harus.
Papan atau tempat tinggal.
Tapi mutu sandang.
Dengan direktur bank.
Cukup dengan bahan kasar.
Sementara yang lain.
Mungkin memerlukan baju sutra.
Saya mengerti, Pak.
Antara tukang delman.
Dan bos perusahaan. Umpamanya.
Tapi soal rumah juga.
Kalau kita mempunyai satu rumah bambu saja.
Itu sudah cukup.
Mereka masih membutuhkan villa untuk waktu istirahatnya.
Begitu kan, Pak?
Nah.
Nampaknya kalian sudah bisa.
Apa yang dimaksud dengan
Kehidupan bermutu itu.
Mutu ini menuntut.
Pengertian yang lebih luas.
Dalam tatanan masyarakat.
Bukan sekedar makanan perut.
Nah, rumah juga.
Bukan sekedar dapat kita tinggali.
Tapi harus membuat.
Sehat dan aman.
Cara untuk mendapatkan kehidupan.
Bermutu seperti itu bagaimana, Pak?
Ambillah segala yang kau inginkan.
Dan bayarlah harganya.
Membayar harganya itu yang berat.
Itu yang namanya
Bekerja dan berusaha.
Belum banyak yang berhasil kan.
mereka yang bisa dinamakan
mereka yang bisa dinamakan
Mereka yang bisa dinamakan berhasil.
Di samping tahu.
Juga harus tahu.
Dan memberikan kepada.
Orang yang tepat.
Pak Pur mengerti sudah.
Apa langkah saya selanjutnya, Pak?
Sudah bisa mulai.
Taraf hidup Anda.
Meningkatkan kemampuan Anda.
dan membuatkan kemampuan anda
untuk membuatkan kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
dan membuatkan kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
Iya.
menjadi kemampuan anda
Ya ada.
Ada.
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
Pak.
Ada seorang.
Minta-minta, Pak. Duduk.
Di depan rumah kita.
Oh ya, Pak, boleh dia.
Saya berikan makan siang?
Bukan saja boleh, harus. Nah.
Sekarang buatkan.
Piring nasi dan lauk.
Baik, Pak.
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
Makan, Pak.
Ya.
menjadi kemampuan anda
Makan. Ya, taruh.
Di situ.
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
menjadi kemampuan anda
ya taruh di situ
Sudah dibuatkan makan siang untuk peminta-minta itu?
Cuma kelihatannya dia masih sibuk, Pak, dengan urusannya.
Sehingga makanan yang Sarip buatkan juga belum disentuhnya, Pak.
Kelihatannya dia sedang mencocokkan pembukuan dengan setumpuk uang di tangannya, Pak.
Kalau begitu, tamu kita kali ini konglomerat dong.